Dari lapangan hijau kita beralih ke info jelang Imlek.
Iya, jelang Imlek, perajin lampion di Kota Malang kebanjiran order.
Tak hanya dari dalam negeri, pesanan lampion untuk perayaan Imlek ini juga datang dari Italia.
Perajin lampion di kawasan Juanda, Kota Malang, terus kebut menyelesaikan pesanan lampion bermotif Imlek.
Pesanan untuk perayaan Imlek kali ini tak hanya datang dari dalam negeri.
Tapi juga dari luar negeri, yaitu dari sebuah pabrik minuman.
Di Italia sebanyak 2.000 buah.
Meningkatnya pesanan berimbas pada waktu penyelesaian.
Dalam sehari, perajin mampu menyelesaikan 150 buah lampion bulat dengan diameter 50 cm.
Sehingga untuk menyelesaikan pesanan 2.000 lampion saja membutuhkan waktu 15 hari.
Dampaknya saat ini perajin lebih fokus menyelesaikan pesanan sebelumnya.
Dan tidak menerima pesanan baru untuk Imlek dalam jumlah besar.
Lantaran terbatasnya sumber daya manusia. Sama Mas, tapi cuma naik aja Mas. Naiknya berapa persen? 50%. 50%. Mas, ini ada pesanan dari luar mungkin? Iya Mas. Dari mana Mas? Itali Mas. Sementara itu harga yang ditawarkan cukup bervariasi.